Buat apa sih bikin SIM tuh harus ada zigzag dan angka 8?
Artinya bukan hanya standar nasional.
Karena sentimen negatifnya tinggi.
Nah, ini sesar aktif yang berada di sepanjang selatan Pulau Jawa, Sumatera, NTT hingga naik ke atas Laut Banda.
Wah, kayaknya ada satu yang terlupa.
Pemirsa. Nah, kalau penasaran sebelum makan ya, kita coba intip dulu yuk cara bikinnya gimana sih? Cara.
Jauhkan dari benda berbahaya yang bisa menyakiti diri.